Saudara, 1.395 jemaah haji asal Kudus, Jawa Tengah diberangkatkan.
Jemaah diimbau untuk menaati imbauan dari tim kesehatan dalam menghadapi cuaca panas di Tanah Suci.
Kabupaten Kudus tahun ini akan memberangkatkan 1.395 calon haji yang terbagi dalam 5 kloter.
Yakni kloter 68, 69, 70, 71, dan 72.
Dari total jemaah haji itu, 60% yang merupakan jemaah calon haji lanjut usia dengan usia rata-rata di atas 55 tahun.
Untuk menghadapi cuaca panas di Tanah Suci, jemaah diimbau untuk menaati imbauan tim kesehatan.
Kudus keseluruhan 1.395. Ada yang gagal berangkat? Berapa kloter itu, Pak? Semuanya 5 kloter. Kemarin sudah diimbau untuk senantiasa mentaati tim kesehatan.
Kita ikuti aja perintah, saran dari petugas kesehatan.
Karena memang musim haji tahun ini memang kebetulan musim panas.